Gak sih lo mending lo diem. Lo tuh sadar gak sih? Yang gue lakuin itu buat bantuin kita berdua. Tapi gue
Gak mau di penjara gara-gara lo. Ya, siapa juga mau masuk penjara? Ya ucapan lo tadi. Lihat-lihat dong kalau mau jualan. Jualan tuh di depan mall kayak. Kalian malah pada bertengkar. Kalau kalian tidak akur,
Kalian berdua akan dipenjarakan. Ngerti kalian?
Gak ada gunanya gue.
Gue gabung sama kalian lagi. Terus ada urusan.

Putri nggak bisa dihubungin. Oh, Putri nggak bisa dihubungi. Kasian banget sih lu. Ah, gua tahu. Jangan-jangan lu cemburu. Lihat Putri dibawa sama pangeran kemarin. Iya. Gua cuma perlu lo jawab di mana pangeran.
Di mana dia?
Gua sama Atta dari pagi gak ada kontak sama sekali sama pangeran.
Jadi kita berdua sama sekali nggak tahu di mana dia.
Udah. Mending sekarang kita ke bagian administrasi aja buat tanya alamatnya Putri.
Gue temenin lo sekarang, ya.
Kalian ini anggota geng motor kan?
Kalau kalian bukan anggota geng motor, kenapa kalian ada di lokasi tawuran itu?
Saya lihat di tengah-tengah tawuran.
Ya udah saya datang ke sana, saya bantuin dia.
Tiba-tiba Bapak datang ke sini nuduh saya sebagai anggota geng.
Alexander Wijaya pengusaha itu?
Ya iyalah, pengusaha nomor satu di Indonesia.
Walau kamu anak pengusaha.
Terkenal itu, kalau kamu bersalah, kamu tetap diproses hukum.
Pangeran di kantor polisi sekarang, Pak?
Ya udah kalau gitu saya ke sana sekarang, Pak.
Lin, coba kamu cancel dulu rapat saya sekarang sama Pak Ibra.
Apa? Pak Ibra udah di kantor?
Ya udah kalau gitu saya ke sana dulu sekarang.
Aku nggak mungkin membatalkan meeting dengan Pak Ibra.
Karena Pak Ibra adalah salah satu investor terbesar untuk proyek di Dubai.
Maafin Papa, Pangeran.
Papa belum bisa ke kantor polisi untuk selesaikan masalah kamu.
Lo tuh jangan macem-macem ya.
Jangan lo pikir uang bokap lo itu bisa beli semuanya.
itu udah udah pak
ini bisa jadi bumerang buat kita
Lo tuh sadar gak sih?
Yang gue lakuin itu buat bantuin kita berdua.
Tapi gue gak mau dipenjara gara-gara lo.
ya siap kau juga mau masuk penjara

Lihat-lihat dong kalau mau jualan.
Kalian malah pada bertengkar.
Kalau kalian tidak akur,
Kalian berdua akan dipenjarakan.
Kami sudah menghubungi papa kamu.
Kita tunggu saja sampai beliau datang.
Masih nggak mau ngasih nomor orang tua kamu?
Ibu saya kaget kalau tahu saya ada di kantor polisi.
Jadi Bapak nggak harus hubungin ibu saya kan?
Kamu bisa dibebaskan.
Asalkan ada jaminan dari orang tua kamu.
Kalau kamu tidak mau ngasih nomor telepon orang tua kamu.
Kami menahan kamu lebih lama lagi di sini.
Emang papa saya nggak cukup buat jadi jaminan kita berdua?
Papa saya kan kenal juga sama dia.
Jadi bisa dong papa saya yang jadi jaminan.
Ya gue ngelakuin ini buat nyokap lo, bukan buat lo.
Jadi nggak perlu kan Pak telepon?
Ibu kamu tetap harus dihubungi.
Kalau kamu tidak mau lebih lama lagi di sini.
Pegel juga gue duduk di kursi ini.
Mendingan lo telepon aja nyokap lo.
Daripada lo nginep di sini.
Yang ada tambah kasian tau gak?
Kasian juga sih usus goreng.
Kesurupan apa batu bata tiba-tiba punya rasa kasihan sama gue?

Lo pikir gue harus jalan ke mobil gue terus?
Gue ambil gitu. Ya gue gak mau tahu, harusnya lo bilang kalau HP-nya di lo. Ya lo nggak nanya dari tadi. Ya udah ambil sekarang. Lo pikir bisa tiba-tiba.
Masih aja bertengkar.
Kalau enggak, saya masukin penjara kamu.
Hah, lega rasanya udah bayar uang kontrakan.
Berarti sekarang aku tinggal cari uang untuk benerin mesin jahitku.
Iya benar, saya Nawang, ibunya Putri.
Putri di kantor polisi, Pak.
Emang ada masalah apa ya?
Ya udah, saya buru-buru sekarang ke kantor polisi. Iya ya, Pak.
Untung rem saya paten cengkeramannya. Kalau enggak, aduh.
Saya minta maaf, saya buru-buru, jadi saya nggak lihat jalan.
Wait a minute, wait a minute. Ibu mamanya Putri kan?
Yang kuliah di Universitas Bunga Bangsa.
Iya benar, Pak.
Saya dosennya Putri.
Dosen ilmu komunikasi di Universitas Bunga Bangsa, Bu.
Iya, Pak. Saya mau buru-buru ke kantor polisi. Maaf ya, Pak.
Putri, Pak, anak saya sekarang di kantor polisi. Kata polisi, anak saya itu terlibat tawuran geng motor.
Gak mungkin melakukan itu. Kalau gitu biar saya antar ya.
Nggak usah, Pak, saya naik angkutan umum aja.
Kebetulan jam mengajar saya itu masih lama, jadi saya punya banyak waktu.
Bu, aku minta maaf ya bikin ibu khawatir. Tapi aku nggak salah, Bu. Ini cuma salah paham aja beneran.
Iya, kamu tenang ya.
Ibu gak marah kan?
Papa ke mana ya? Kenapa sampai sekarang belum jemput aku?
Kenapa malah ibu duluan yang datang? Padahal kan papanya pangeran udah dikabarin kalau anaknya ada di kantor polisi.
Kasian pangeran, sampai gelisah gitu nungguin papanya jemput dia.

dan aku noi diam diam juga
abang mengapa bukankah bayi nonggok itu di pendungumu
bagaimana ya mau diberremo
begitu panggangnya bintang rempis